Sama rendang. Mantep. Terima kasih ya, Klis. Ntar gue traktir deh lo. Ya. Ah, bodoh. Makanya jangan kebanyakan nonton film horor. Jadi kayak

kamu harus pegangin tau gak sih kalau gak abis abis aku jatuh
Makanya jangan kebanyakan.
Coba. Setan kan? Setan kan? Orang kali. Setan, Bang. Maaf ya. Lagian.
Ngapain sih pakai putih-putih segala?
Gitu, aku kan setan. Masa kayak gini setan sih cantik gini, aku tuh Princess.

To the hand, okay? Itu dari Paris. Belinya mahal dari desainer terkenal, tau gak sih? Nggak bisa asal robek aja, sayang tau. Sutra. Karangga benar. Aku emang tersiksa, Kak.
Aku tersiksa sama perasaan aku yang diam-diam sayang sama kakak.
Tapi Karangga gak pernah ngerasain perasaan aku itu.
Kak Rangga nggak pernah.
Aku juga tahu.
Orang tua Tristan itu pasti ngerestuin hubungan aku sama Tristan karena sekarang aku udah beda dari yang dulu.
Tapi apa sih arti semua itu?
Toh harta yang aku punya juga bukan punya aku.
Itu milik Karangga.
Ya nggak tahu.
Di mana keberadaan orang tua aku.
Kak, itu Kak Opi, Kak.
Ya ampun, Opi.
Kak, kak, kak.
Biar aku aja.
Kamu jangan main di jurang.
Kalian pada ngapain sih ke sini?
Tapi kamu jangan main di jurang kayak gini, Pi.